Tolong! Tolong! Jangan takut, aku nggak bakal ngapa-ngapain kamu. Benar? Iya, karena aku suka banget sama
Dapat Bang Kami berbuat.
Hoi! Ngapain lo?
Habis mangga gua dah. Mana masih kecil-kecil.
Untung aja kita tuh udah makan mangganya. Kalau enggak, kita bisa kelaparan, ketakutan.
Aja yuk. Mau cari apa? Kita cari burung aja. Kemarin kan ada orang yang dapat burung. Cakep deh. Eh, anak-anak.
Mau pada ke mana ini? Mau cari burung, Pak. Lebih baik jangan ke hutan ini.
Berbahaya bagi anak-anak. Orang cuma sebentar kok, Pak. Biar sebentar juga kalau ketemu.

Ampun raksasa, jangan apa-apain saya.
Kenapa kamu dikejar-kejar sama mereka?
Saya juga nggak tahu, Raksasa.
Gak mungkin kalau nggak ada masalah kamu dikejar-kejar sama mereka.
Gak mau.
Mau ke mana anak nakal?
Iya, karena aku suka banget sama anak nakal kayak kamu.
Wah, rumah ini bagus banget. Kamu boleh main di sini sepuas-puasnya. Bener? Iya.
Jadi kamu juga suka berburu ya? Ya, begitulah. Kamu boleh main di sini, tapi
Ingat, ada barang-barang yang nggak boleh kamu sentuh. Misalnya apa? Kotak itu.
Apa ini? Ini peta daerah sekitar sini. Kamu mau lihat rumah kamu bentuknya kayak apa?
Bisa dilihat dari situ. Itu peta rahasia. Kenapa harus peta rahasia? Ini kan bukan peta.
Harta karun. Iya, sebab kamu bisa ngacak-ngacak bangunan di sini. Nih, sekarang.
Kalau warung itu kita pindahkan, maka warung sebenarnya juga akan ikut-ikutan pindah.
Ih, warung saya kok pindah ke sini sih? Sini kan sepi, nggak ada pelanggannya. Gimana dong, Bang, ini?
Mas ada di mana ini, Mas? Nggak tahu di mana nih. Aduh, gimana dong? Warung saya kok pindah-pindah sih?
hai tetap di sini mas ini masih ada di mana ini mas
Kamu mau main, kamu mau makan, kamu mau minum.
Ambil aja di dapur. Saya.

hai sekarang kamu terserah kamu mau main kamu makan kamu mau minum kamu ambil aja di dapur

Aku